Kita ke informasi berikutnya, Hutomo Mandala Putra alias Tommy Soeharto dan Gatot Nurmantyo.
Ini mendapat gelar bangsawan dari Pura Mangkunegaran, Solo, Jawa Tengah.
Penyerahan gelar ini dilakukan pada acara peringatan naik tahta ke-31 Mangkunegara 9 di Pura Mangkunegaran, Solo.
Upacara peringatan naik tahta ke-31 Mangkunegara 9 digelar di Istana Mangkunegaran.
Digelar setiap 9 Suro atau 9 Muharram.
Acara dimulai pukul 19.10 di Pendapi Ageng ditandai dengan keluarnya raja dan permaisuri dari dalam istana untuk menyambut para tamu.
Di belakang raja, nampak sejumlah keluarga, kerabat, dan beberapa tamu kehormatan.
Di antaranya Tommy Soeharto, mantan Panglima TNI Gatot Nurmantyo, Kapolda Jateng, serta tamu undangan lainnya.
Dalam acara ini, mantan Panglima TNI Gatot Nurmantyo, Tommy Soeharto,
Pengusaha Sigit Haryo Wibisono mendapat gelar Pangeran Haryo.
Gatot mengaku tidak mengerti bisa mendapatkan gelar tersebut.
Pihak Mangkunegaran sendiri yang menelusuri silsilah dirinya hingga diketahui jika dia merupakan keturunan Pakubuwono III. Latar belakangnya kenapa saya mau, karena ini adalah
Jadi sama-sama kita akui sejarah bahwa Raden Mas Said oleh Pakubuwono kedua itu dianggap pemberontak. Itu adalah kiat dari kolonialisme. Kemudian Pakubuwono ketiga paham tentang itu, maka merangkul.
Maka lahirlah perjanjian Salatiga. Jadi disatukan.
Jadi saya diberi penjelasan seperti itu, ya saya menyatukan tulang-tulang yang dulu kan.
Suatu hal yang bagus. Mudah-mudahan ini bisa menyatukan semuanya.
Total penerima gelar kebangsaan tahun ini ada 43 orang.
Gelar ini diberikan kepada orang-orang yang mempunyai loyalitas, dedikasi atau integritas terhadap Sri Paduka atau Pura Mangkunegaran Solo.